Tamunya kan.
Oh, si Samin yang suka jadi mandor kamu itu?
Dia. Mau apa dia kemari?
Dia teh mau pinjam uang buat berobat si Rido, anaknya lagi sakit.
Dia teh mau pinjam 500.000, tapi saya kasih cuma 300.000.
Kalau enggak lama-lama uangku habis.

Mau minta uang.
Cuma 1 juta, Kang. Satu.
Uang sebanyak itu buat apa, Bu?
Saya teh pengen ke salon sama beli baju baru.
Lusa kan ada pernikahannya anak Pak Lurah.
Saya pengen tampil lebih cantik dari tamu tamu yang lain.
Kan masih lama, Bu, masih lusa.
Akang teh begitu.
Kalau besok-besok lagi akang keburu kerja lupa lagi.
Saya teh mintanya susah.
Kamu tuh kalau minta sesuatu selalu maksa.
Ya sudah sana, ambil kotak uang.
Akang teh memang.
Om yang paling baik.
Bisa aja kalau ngerayu.
Maaf Gan, di luar ada Kang Samin mau bertemu juragan.
Ngapain malam-malam dia ke sini?
Tidak tahu kan, katanya urusan.
Saya mau pinjam uang untuk berobat si Rido, Pak.
Jadi anak kamu tuh belum sembuh dari penyakitnya?
Belum kan, malah kelihatannya semakin parah.
Saya jadi bingung harus bagaimana, Gan.
Salah seorang tetangga menyuruh saya membawa Rido ke orang pintar.
Siapa tahu itu penyakit kiriman.
Penyakit kiriman? Maksud kamu?
Betul kan? Penyakit yang dikirim oleh seseorang untuk mencelakai keluarga saya.
Tapi karena tabungan saya sudah habis, saya memberanikan diri untuk meminjam uang dari juragan.
Jadi berapa kamu mau minjam?
Tidak banyak kan? 500.000 saja.
500.000.
Segitu tuh saya nggak punya. Kan kamu tahu sendiri.
Jadi tidak ada uang simpanan.
Jangankan kamu, saya sendiri lagi bingung mau cari pinjaman buat modal tanam bibit baru.
Begini saja.
Bagaimana kalau saya kasih pinjam
300 ribu.
Iyalah, Gan.
Daripada tidak sama sekali.
Ya sudah, kamu tunggu sebentar.
Terima kasih.
Tamunya, Kang.
Oh, si Samir yang suka jadi mandor kamu itu?
Mau apa dia kemari?
Dia teh mau pinjam uang buat berobat si Rido, anaknya lagi sakit.
Dia teh mau pinjam 500.000.
Kalau enggak, lama-lama uangku habis.
Ulah gitu, Kang. Kasih saja 500.
Tapi kita kenakan bunga.
Kita ngerenten, Kang. Kita pinjamin siapa saja yang membutuhkan.
Nah, kita dapat keuntungan dari kelebihannya, Kang.
Berapa persen atau bunganya, Bu?
Persen dari pokok pinjamannya, Kang.
Jadi kalau dia minjem 500.000, bunganya 100.000.
Dan dibayar setiap minggu.
Selama pokok pinjamannya belum dibayarkan.
Nah, uang kita tidak berkurang, malah semakin banyak.
Tapi kalau dibayar, kalau enggak kita tuh yang rugi.
Kita sita saja atau barang-barang berharga milik mereka.

Ya, itu juga kalau kamu bayar.
Pada minggu pertama. Tapi kalau kamu bayar pada minggu
Jadi 600.000.
Dan begitu.
Seterusnya. Kamu paham?
Rido sering demam.
Kenapa ke orang pintar bukan?
Bawa ke dokter. Tapi
dan minggu depan diatte harus dapat lagi seratus ribu
Tentu saja ini penyakit kiriman.
Saja penyakitnya aneh. Setiap menjelang maghrib, suhu tubuh anak saya menggigil dan dingin. Tapi
Begitu lewat subuh, suhu tubuhnya kembali normal, Pak. Untung penyakit anak.
Kalian bisa diobati. Kalau tidak, mungkin sudah meninggal. Tunggu sebentar. Alhamdulillah, Kang. Si Rido bisa selamat. Iya, Bu.
Alhamdulillah.
Terima kasih, Pak.
Ini, Pak.
Kasih.